Mikirin tadi tuduhan mereka.
Yaudah kita balik ya.
Aku jadi ngerasa bersalah deh.
Tapi nggak begini caranya.
Mereka itu udah bener bener keterlaluan.
aku gak bisa berhenti
aku gak bisa berhenti
Makasih ya, sayang.
Makasih udah belain aku.
Di depan semua orang.
Aku senang kamu percaya sama aku.
Aku tuh tadi bener-bener tertekan, sayang.
Sama sikap mereka yang nuduh aku.
Selama kamu jujur sama aku.
Aku akan terus dampingin kamu.
Untuk hadapin mereka.
makasih ya sayang
Aku
makasih ya sayang
makasih ya sayang
makasih ya sayang
makasih ya sayang
udah sekarang mending kita pulang

Biar aku yang nyetir mobil kamu ya.
Terus motor kamu gimana?
buat dititipin ya
buat dititipin ya
Syukurlah Nino percaya sama gue.
Apa kita udah salah karena kita udah nuduh Elsa?
Foto yang Anda tunjukkan ini bisa dipertanggungjawabkan?
Atau Anda dibayar oleh Elsa?
Berapa Elsa bayar Anda?
Asalkan Anda mengaku ini sebuah kebohongan.
Lo pikir lo udah kaya banget?
Semuanya lo ukur pakai duit.
Gue gak tertarik.
Gue bukan yayasan sosial.
Yang butuh duit dari lo.
Intinya gue udah cerita.
Apa yang gue tahu.
Terserah kalian mau percaya apa enggak.
Gue gak peduli.
Kamu selidiki siapa dia ya.
Dia disuruh sama Elsa.
Gue akan kehilangan segalanya.
Tapi gak ada salahnya gue coba.
Serius nih dia nelfon gue?
Nggak salah nih lo nelfon gue.
Enggak kok, bener.
Gue gak mau basa-basi ya sama lo.
Gue butuh bantuan lo.
Gue udah lakuin apa yang lo mau.
nanti gue tagih bayaran gue
ternyata dia inget buat nagih bayarannya
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Nya.
tidak ada apa apa
Motornya udah aku titipin.
Nanti stafku ambil sendiri ke sana.
Mikirin tadi tuduhan mereka.
Enggak.
Aku gak apa-apa, aku baik-baik aja kok.
Yaudah kita balik ya.
Aku jadi ngerasa bersalah deh sama Elsa.
Karena penyelidikan kita ini, Mas.
Elsa sampai ngebawa laki-laki itu.
Dan mengingat masa lalunya.
Emang udah seharusnya nih.
Kita butuh bukti kan?
Tapi Elsa pernah ngomong mas sama aku.
Masa lalu dia itu sangat kelam.
Dan dia sebenarnya udah gak mau nginget-nginget itu lagi.
Pasti berat banget buat Elsa sekarang.
Dia harus ngebongkar itu semua dan membeberkan apa pun yang terjadi sama dia.
Aku jadi ngerasa bersalah aja.
Karena aku udah nuduh Elsa yang enggak-enggak. Kamu tenang ya. Nggak usah dipikir. Andin sangat merasa bersalah.
Sama Elsa. Gimana.
Juga Elsa kan adiknya Andin. Tapi.
Gue nggak semudah itu percaya. Gue tetap.
Aku sama Andin lagi di Pandora Cafe, Ma.